Kuda poni aku mana?
Itu karena ditinggal Rena jadi agak.
Gitu, kayak gitu-gitu.
Jadi sekarang kalau siang.
Dimasukin ke kandang.
Supaya istirahat, gak banyak gangguan.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan andaikan bisa.
Menggantikan papa dalam penjara.
Yang penting kamu memaafkan kami.
Walaupun ini berat dan menyakitkan.
Menyakitkan ini ya.
Sudah bisa memaafkan kami.
Meskipun saya tahu ini berat buat kamu.
Saya tahu ini beratnya.
Saya tuh takut kamu gak bisa memaafkan kesalahan Papa di masa lalu.
Ketika kamu pergi dari rumah.
Saya setiap hari itu mencari kamu.
Untuk memohon maaf.
Kemarin pun juga saya cari kamu ke hotel.
Tapi kamu gak ada.
Kamu cari aku ke hotel.
Kamar 208.
Kamu udah gak di sana lagi.
Saya nggak tahu soalnya kamu di mana.
Aku gak tahu, Mas.
Kalau kamu datang.
Aku juga pindah kamar.
Di lantai yang sama.
Gak mau ketemu saya kamu?
Gak gitu, Mas.
Aku gak mau diganggu aja sama Mas Nino sama Om Irfan.
Kamu kenapa tiba-tiba bisa di hotel?

itu ada masalah sama om irfan
Rehabilitasinya di Penang.
Padahal Jesse itu adalah temannya Elsa.
Tahu dari mana?
Tahu dari Rafael.
Ini, Nin. Tadi gue
Ketemu sama nih cewek di.
Stamford Coffee.
Di foto itu sangat jelas.
Sekali, Mas. Kalau itu mukanya Jesse.
Almarhum papa kamu, Mas.
Aku udah pulang.
Kalian kangen gak sama aku?
Kiki sama Koko tuh pasti kangen banget sama kamu.
Kayak oma kangen sama kamu.
Tukang tukang.
Kuda poni aku mana?
Snowy, kuda poninya Rena itu karena ditinggal Rena jadi agak stres.
Gitu, kayak gitu-gitu.
Jadi sekarang kalau siang dimasukin ke kandang supaya istirahat, nggak banyak gangguan.
Dengan siapa ini?
Ini saya Jessica.
Betul dengan Ibu Rosa?
Saya senang sekali kamu telpon.
Ada keperluan apa sama saya?
Saya perlu bicara sama kamu.
Ada yang ingin saya bicarakan.
Kamu mau bicara sama saya?
Kita bisa ketemuan.
Saya bersedia juga ketemu sama Ibu Rosa.
Kalau hari ini kamu bisa ketemuan?
Di Pandora Cafe jam 12 gimana?
Oke, kalau gitu once again thank you ya, Jessica.
I really appreciate.
Sekarang aku harus pikirin gimana caranya untuk bisa.
kita akan bercanda
Kamu beneran gak sih, Mas?
Penculikan mama kamu yang diculik, Mas.
Semua teror ke keluarga Alfahri.
Itu bukan teror biasa.
Dan sampai Bu Andin aja sempat diculik.
Semoga kamu paham ya.
Kamu kan udah sering bantuin keluarganya, dia pasti mau kok bantuin kamu.
Ya justru saya nggak boleh bilang sama Pak Al.
Kamu juga jangan bilang siapa-siapa ya soal ini.
Aku gak mungkin diem aja.
Aku harus bantuin Mas Randy.
Ya aku nggak tahu deh, Mas.
Mungkin kamu lebih paham kondisinya.
Dan kamu kabarin aku terus kalau ada kabar tentang mama kamu.
Aku masuk dulu ya.
Dan dia anaknya Om Irfan.
Om Irfan udah cerita semuanya sama aku.